Satu hari di apartemen.
Dan satu hari di rumah kamu.
Oke, tapi gimana kalau pas sehari Mas di rumah aku?
Lagi nggak di apartemen.
Terus Mas gak tahu kalau Reva bawa temen-temennya yang natchkal itu.
Apalagi dia bawa Boy ke apartemen.
Kan Surti itu CS-nya dia banget.
Mas, pasti ditutup.
Ya Kang Abah jangan go.

Gak usah malu sama mereka, ngapain?
Mereka juga tidak tahu malu sama saya.
Tapi mereka adalah best friend.
Saya udah cemburu sama Abah.
Janji, beneran janji sekarang.
Watch out. Politik cinta namanya. Eh.
Kenapa cemberut lagi ini teh?
Kan tadi kata Akang Abah kalau saya cemberut tambah manis.
Sekarang saya seumur umur mau cemberut terus.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan sampai cemberut lagi ya, Teteh ya.
Nah tuh cemberut tuh nanti kayak gitu tuh.
Jadi saya disalahkan cemberut. Banget.
Ya kamu cemberut. Oh.
Sekarang mah Abah sudah punya teh manis.
Saya mah tetap Asdulai.
Lah.
Terus itu Nadia kenapa?
Bukan begitu, Teteh.
Teh Iya teh terlalu cantik buat saya.
Dan sekarang teh.
Teh Iya teh lebih memilih tunangannya daripada saya.
Udah, Sardung, tidak perlu diungkit-ungkit lagi.
Masalah yang sudah terkubur teh.
Nanti kamu leweh lagi, nangis lagi lah.
Si Sardung mah tuh hatinya strong. Hah?
Kandel kulit hate.
Enggak, itu mah kuat.
Strong pisan kayak.
Si Sarding teh bener.
Sangat sering dilukai perempuan.
Tapi tetep we duh euy.
Saya mah tidak kuat.
Kalau mau.
Bisa we ka batur ah.
Pan sudah tunangan.
Kalau saya mah kayaknya lebih sreg sama Kang Dudung.
Oh.
Teteh, terima kasih banyak, Teteh.
Lo nyobain minum dong.
Kayaknya jus sirsak enak deh.
Terus tadi kenapa lu pesen jus jambu?
Gue pengen jus jambu.
Tapi gue juga pengen diusir, Sa.
Kok Ray gitu banget ya sama Gino?
Dia gak ngerti apa perasaan gue kayak gimana.
Berarti dia emang masih cinta sama aku.
Bukan sama Bella.
Kantor papinya, soalnya kayak ada perlu gitu deh. Lo kapan mau ke warung Babe? Ya udah deh kalau gitu, bentar lagi gue cabut langsung situ ya. Ya udah, ya udah. Sampai ketemu di sana ya. Iya, bye. Dah. Mondi, kita ke warung Babe yuk. Anak-anak udah pada kumpul di sana tuh.
Ya, terus gue ditinggal dong sendirian nih.
Kan di sana ntar lo gue kenalin sama temen temen gue, kan lumayan.
Lo bisa kenal sama semua temen temen Jakarta.
Nambah temen kan?
Kenapa Raya harus bawa bawa Gino segala sih?
Mas menyesal karena selama ini Mas nggak pernah percaya dengan feeling kamu.
Ternyata feeling kamu benar.
Boy gak cukup baik buat Reva.
Nunjukin bukti seperti itu.
Tapi aku gak mau ikut campur banyak lagi deh soal Reva.
Kamu masih tetap mengajukan gugatan cerai sama Mas?
Mas gak ingin cerai sama kamu.
Apalagi setelah hari ini.
Ternyata kamu memang membuktikan kalau kamu sangat memperhatikan Reva.
Dan ini buktinya.
Boy menyakiti perasaan Reva dan Mas.
Mas gak tega melihat Reva menangis dalam rekaman kamu.
Jadi Mas mau aku cabut gugatan cerai itu?
Reva kan sama aku gak akur, Mas.
Mungkin Mas akan pakai pendapat mama kamu.
Satu hari di apartemen.
Dan satu hari di rumah kamu.
Oke, tapi gimana kalau pas sehari Mas di rumah aku?
Lagi nggak di apartemen.
Terus Mas gak tahu kalau Reva bawa temen temennya yang natchkal itu.
apalagi dia bawa bosnya
Apalagi dia bawa Boy ke apartemen.
Kan Surti itu CS-nya dia banget.
Mas, pasti ditutup-tutupin sama Surti.
Ya, ya, memang harus ada yang ngawasi ya.
Kan itu yang gue gak mau, Be.
Gue gak mau kalau Reva sama Boy semakin deketan.
Mas, makasih ya mau nemenin aku makan di sini.
Di hari ulang tahun aku.
Ya walaupun hubungan kita sempat gak baik.
Tapi aku senang.
Setiap ulang tahun aku, selalu ada orang yang tersayang dan tercinta di sampingku selalu.
Semoga tahun ke depan seterusnya kita bisa ke kafe ini lagi berdua.
Merayakan ulang tahun aku.
Mestinya latihan dulu nih sebelum ijab kobul.
Biar gak salah.
Saya terima nikahnya Bu Dona.
Saya terima nikahnya Bu Dona.
Terima donatnya.
Udah siap belum?
Kok salah mulu dari tadi?
Ini juga lagi.
Ntar lagi ya, Bu.
Ya udah diapelin.
Niatin duwe.
Saya terima nikahnya.
Donna Mariana binti Abdullah.
Dengan mas kawin tersebut.
Papi lagi ada di kantor kan?
Oh, Pak B.
Abi lagi keluar.
Tapi sebentar lagi datang kok.
Soalnya lagi ada meeting penting.
Makasih ya.
Iya, makasih ya.
Ngapain kamu di sini?
Halo, Mama Adriana.
Jangan-jangan Reva mau ngomongin soal rekaman itu.
Reva pasti mau mengklarifikasi nih.
Mas mau bicara dulu sama Reva.
Mudah-mudahan aja Mas B gak percaya sama omongan si Reva.